Ya, seperti janji saya tadi sebelum kita jeda, sebelum kita break, kita masih akan membahas bagaimana menakar kelakar di tahun politik. Apakah memang sudah menjadi hal yang sewajarnya atau justru kelewat batas dengan kehadiran Genderuwo, kemudian Sontoloyo, ada juga Tampang Boyolali.
Lalu pertanyaannya, ada apa di balik istilah-istilah yang memiliki makna tersirat tersebut dan mengapa ini menjadi semacam kode keras ya di peta pertarungan politik Indonesia saat ini?
Kita akan bahas bersama pakar semiotika politik, ada Kang Acep Iwan Saidi langsung dari Bandung, Jawa Barat.
Kang Acep, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung loh, Kang.
Saya tahu Kang Acep bukan ahli mistis, tidak bersahabat dengan Genderuwo dan Sontoloyo dan teman-temannya. Tapi kalau kita lihat mau tidak mau, sepertinya Genderuwo, Sontoloyo, kemudian Tampang Boyolali ini harus masuk dalam kamus politik di tahun ini.
Apa sih dari kacamata atau sudut pandang Kang Acep?
Sebagai pakar semiotika melihat dari Gendruwo dulu deh, sampai ada puisinya loh sekarang.
Ya, saya memang tidak kenal genderuwo, tapi kadang-kadang didatangin gitu loh.
Seperti sekarang ini kan sedang didatangin genderuwo nih banyak sekali.
Genderuwonya tapi ini nggak serem deh kayaknya ya, malah bikin lucu mungkin.
Ya, kita tahu bahwa genderuwo itu kan satu kode atau tanda yang
Apa namanya, tanda semiotis, dan itu mitos di dalam katakanlah masyarakat Jawa yang apa namanya menjelaskan tentang atau mendeskripsikan tentang ketakutan lah ya.
Jadi kita tahu bahwa makna atau simbol dari genderuwo itu seperti itu ya.
Nah, kemudian itu digunakan oleh Pak Jokowi juga untuk mendeskripsikan yang seperti itu kan.
Tentang situasi politik kita yang menakutkan, kemudian ada politisi yang mengancam, hoak, isu palsu, dan seterusnya, dan seterusnya.
Jadi memang itu digunakan tuh, tanda semiotis itu digunakan untuk mendeskripsikan ketakutan-ketakutan itu.
Problemnya bagaimana situasi ketakutan itu, kemudian siapa yang mengancam, siapa yang menimbulkan ketakutan tersebut, dan seterusnya dan seterusnya dalam dunia politik.
Ini kan tidak dideskripsikan oleh Pak Jokowi ya.
Nah, justru karena itulah kemudian kata ini menurut saya menjadi bersoal gitu loh.
Pak Jokowi mengangkat satu istilah tentang ketakutan.
Ketakutan itu, mendeskripsikan ketakutan, tapi beliau juga tidak kemudian menunjukkan secara eksplisit seperti apa ketakutan itu.
Nah, pada titik ini secara semiotik saya ingin mengatakan bahwa istilah ini sebetulnya digunakan sebagai tanda metaforik, retorika politik metaforik ya.
Untuk menyasar bahwa sebetulnya lawan politik saya yang seperti itu, kan gitu ya.
Betul bahwa Pak Jokowi mengatakan itu pada saat beliau sedang berada pada posisi.
Tidak dalam posisi ketika beliau kampanye.
Nah, tetapi bagaimana kita bisa melepaskan Pak Jokowi sebagai presiden sekaligus sebagai calon presiden?
Nah, menurut saya posisi ini kan dilematis ya.
Menguntungkan sekaligus merugikan.
Menguntungkan ya kita tahu bahwa bagaimanapun Pak Presiden, Pak Jokowi sebagai calon petahana mempunyai banyak perangkat.
Dan ya kita harus akui bahwa sedikit banyak juga akan menggunakan fasilitas negara.
dan seterusnya dan seterusnya
Itu yang menguntungkan.
Tetapi pada saat yang sama itu juga merugikan karena apa pun tindakan Pak Jokowi di luar masa kampanye.
Di luar hari Sabtu dan Minggu misalnya.
Maka itu akan dilihat sebagai pernyataan-pernyataan calon presiden.
Nah, menurut saya situasi inilah.
Makanya ketika Pak Jokowi mengatakan itu, lalu kemudian ada yang mendeskripsikan bahwa itu seluruh pemimpin yang seperti itu.
Ya, kita tidak bisa mengelak bahwa memang sasarannya adalah lawan politik yang melakukan mengancam ketakutan.
Menimbulkan ketakutan-ketakutan itu.
Jadi, secara semiotik istilah ini tak memiliki referen ke dalam realitas politiknya.
Karena tidak diungkapkan.
Tetapi dia memiliki sasaran politik.
Sasaran politiknya itu adalah ya lawan politik.
Nah, pada titik inilah menurut saya situasinya kemudian menjadi apa?
Chaotic seperti ini.
Katakanlah menjadi perbincangan, menjadi pro kontra, dan seterusnya dan seterusnya.
Dan sebagai warga negara.
Yang berhadapan dengan Pak Jokowi sebagai presiden, tentu saja saya juga sangat menyayangkan ini.
Mestinya Pak Jokowi adalah calon yang istimewa.
Kenapa? Karena beliau incumbent. Ya.
Beliau harus bisa mengatur posisinya sebagai presiden dan posisi sebagai incumbent ini gitu.
Jadi bahasa itu di dalam semiotik adalah mencerminkan.
Heidegger mengatakan bahasa itu rumah ya.
Bahasa itu tempat bermain.
Bahasa itu karakter, kata Raja Ali Haji.
Jadi bahasa itu sebetulnya menunjukkan satu dunia di mana kita tempat bermain di sana.
Jadi kalau kita mengatakan A, maka tempat bermain kita A gitu loh.
Nah, pada titik inilah menurut saya sesuatu yang tadinya dimaksudkan untuk produktif.
Katakanlah dalam tanda kutip menyerang atau apa namanya mengusili lawan politik.
Pada akhirnya menjadi kontraproduktif gitu.
Karena itu akan mencerminkan dunia yang dibayangkan oleh seseorang yang mengucapkannya.
Itu adalah dunia itu.
Katakanlah dunia genderuwo.
Dan idiom-idiom ini kan idiom-idiom yang ya idiom-idiom yang menurut saya kurang baik lah disampaikan di dalam situasi di dalam di ranah publik.
Menurut saya seperti itu.
Iya, pandangan juga sebagian orang yang menganggap bahwa kok kayaknya sepertinya Presiden atau Presiden Joko Widodo belakangan agak cukup mengeluarkan kode keras gitu ya, Kang Acep.
Tapi kalau kita lihat dari sisi satu lagi, mungkin dengan hadirnya Genderuwo ini melahirkan banyak inspirasi dan juga kreasi.
Seperti misalnya puisi, ya, ada genderuwo di istana, ada genderuwo di Senayan.
Kayaknya orang-orang semakin kreativitasnya semakin diuji.
Tapi kalau kita lihat ada yang salah tidak dengan apa bilangnya kelakar guyonan candaan ini?
Memang masih dalam tahap wajar Kang Acep melihat atau justru sudah kelewat batas sih?
Kalau kita sikapi kemudian ada apa namanya.
Fadli Zon misalnya membuat puisi itu ya, kemudian yang lain membuat meme, meme dan lain dan terusnya.
Ya, sebetulnya tidak serta-merta kita bisa lihat itu sebagai sebuah apa namanya kreativitas ya.
Karena puisi misalnya, meme dan lain-lain kan dia ketika dia misalnya digunakan untuk satu sarana tertentu.
Maka bagi saya yang orang yang suka menulis puisi, ya, yang ada di dalam dunia kepenyairan.
Bagi saya dia tidak lagi menjadi puisi gitu loh ya.
maka begitu pun
Maka begitupun kata-kata arkaik yang sebetulnya harus digunakan di tempat-tempat tertentu.
Ketika dia dilepaskan, diambil dari akarnya, kemudian ditempatkan pada situasi politik.
Maka menurut saya itu bukan lagi menjadi persoalan bercanda.
Faktanya apa namanya, kita kemudian sekarang menjadi ramai membicarakan itu bukan di ruang percandaan gitu loh ya.
Jadi pada titik ini tentu saja saya sebagai warga negara yang memiliki presiden.
Kemudian saya sebagai akademisi dan lain-lain.
Mestinya ini tidak terjadi gitu. Ada.
Ada banyak kata lain.
Ada banyak hal lain.
Ada banyak aspek aspek lain yang bisa diangkat di dalam dunia politik.
Yang membangun apa namanya selama paling tidak selama 6 bulan ke depan sampai ke bulan April itu, menurut saya seperti itu ya.
Oke, kita mau melihat politik yang cerdas. Apa?
Politik yang boleh lah ya lucu tapi nggak terlalu serius.
Tapi kalau misalnya kita lihat.
Dengan adanya apa genderuwo.
Gedro itu kan bermaknanya agak sesuatu yang menyeramkan.
Kemudian Sontoloyo mungkin lekat dengan apa yang biasa disampaikan oleh orang-orang Jawa.
Nah, dengan hadirnya kata-kata ini apa?
Anda lihat memang guyonnya yang salah atau politiknya yang salah?
Menurut saya inilah politik yang kemudian memanfaatkan segala hal demi tercapainya satu tujuan.
Bahasa tentu saja tidak salah.
Tapi bahasa kemudian dikotori oleh politik.
Bahasa itu kan dia memiliki ruang-ruang penafsiran yang sangat kompleks ya.
Dia dimaksudkan untuk berguyon misalnya.
Atau dimaksudkan untuk main-main, untuk mengucil.
Untuk mengusili orang dan seterusnya.
Tapi dia juga membuka ruang penafsiran lain di ruang publik yang itu bisa sebaliknya.
Makanya tadi ketika misalnya Pak Jokowi misalnya menggunakan kalimat ini.
Mengkonstruksi yang menimbulkan akibat positif bagi Pak Jokowi sendiri.
Kan faktanya juga bisa kontraproduktif.
Itu menunjukkan bahwa bahasa itu memiliki ruang untuk ditafsir dari berbagai sisi.
Nah, pada titik itulah maka menurut saya kita harus kembali membersihkan bahasa ini dari politik yang kotor gitu loh. Ya.
Atau politik itu kita bersihkan gitu kan.
Oleh bahasa yang kita pilih sedemikian rupa.
Diksi-diksi yang pilih kita sedemikian rupa.
Sehingga dia bisa menenangkan.
Ini kan bahasa kita dirusak sedemikian rupa gitu loh.
Dirusak sedemikian rupa.
Dijadikan betul-betul dijadikan alat.
Tidak dipahami atau tidak dihargai sebagai sebuah entitas.
Apa namanya, yang mencerminkan karakter.
Yang mencerminkan budi luhur bangsa.
Kita tahu Raja Ali Haji mengatakan bahwa bahasa itu cermin bangsa.
Kalau ingin tahu apa?
Namanya bangsa yang budinya baik, maka lihat bahasanya.
Nah, tapi bagaimana kemudian kalau bahasanya itu sendiri dirusak?
Kita kan jadi tidak punya harapan. Menurut saya seperti ini.
Jadi pesannya adalah atau poinnya adalah hati-hatilah menggunakan bahasa.
Ya, kata Sontoloyo, kata Genderuwo, itu kan.
Dan seterusnya dan seterusnya oleh siapa pun itu.
Yang berada di wacana politik, apalagi di puncak perpolitikan.
Menurut saya harus direm hal-hal seperti itu gitu.
Banyak hal lain.
Kata-kata yang lebih positif yang bisa kita tangkap dengan baik lah ya.
Membuat masyarakat kita lebih cerdas.
Terakhir, Kang Acep, soalnya udah jauh-jauh dari Bandung.
Sayang deh kalau nggak saya tanyakan.
Anda melihat dengan adanya.
Dulu saya kira-kira mungkin sebulan yang lalu juga pernah berbincang dengan Kang Acep.
Juga ada apa?
Potong bebek angsa gitu kan.
Kemudian yang diplesetin gitu.
Kemudian seiring dengan berjalannya itu hadirlah genderuwo.
Anda melihat dengan kehadiran istilah-istilah tersirat tersurat ini.
Bagaimana Anda menggambarkan tahun politik yang sekarang?
Ya, ini kabar baik.
Kabar buruk menurut saya buat dunia perpolitikan kita ke depan.
Kalau ini tidak direm.
Kalau ini tidak segera disadari oleh semua pihak.
Bagaimana kemudian kita bisa membangun satu perpolitikan yang sehat, yang bersih, yang bergembira.
Itu kan.
Nampaknya kami mengalami gangguan komunikasi dengan Kang Acep di Bandung.
Tapi kira-kira kita sudah dapat highlightnya.
Gambarannya bagaimana dari sudut pandang seorang pakar semiotika politik ya.
Terima kasih Kang Acep kalau misalnya Anda masih mendengar saya.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.